Disadari atau tidak, masyarakat Indonesia berpotensi memakan plastik.
Ini terjadi karena plastik sudah masuk ke dalam rantai makanan kita.
Tidak hanya ditemukan di dalam tubuh ikan, kandungan plastik juga ditemukan pada sumber air bersih dan air minum.
Semakin banyak sampah plastik yang diproduksi oleh masyarakat.
Maka semakin tinggi risiko kita memakan plastik berukuran mikron.
Sudahkah Anda makan plastik hari ini?
Yakin Anda belum makan plastik hari ini?
Karena disadari atau tidak, kita berpotensi memakan plastik.
Plastik yang kita makan berukuran sangat kecil atau dikenal dengan mikroplastik.
Lalu dari mana datangnya mikroplastik ini?
Jawabannya dari perilaku kita.
Coba kita ingat-ingat lagi, jenis sampah apa yang kita temui sepanjang hari ini?
Dari rumah, perjalanan, di kantor, atau di tempat
Sampah di selokan atau mungkin di saku pakaian kita.
Mungkin yang kita langsung ingat adalah sampah plastik.
Seperti kantong plastik, gelas plastik, kemasan makanan dan minuman plastik, atau sedotan plastik.
Sampah-sampah inilah yang berpotensi kita makan tanpa kita sadari.
Sampah plastik di Indonesia bahkan mencapai 64 juta ton per tahun.
Dari jumlah tersebut, 3,2 juta ton sampah plastik di antaranya dibuang ke laut.
Sampah plastik sangat sulit terurai.
Dibutuhkan sekurangnya 5 sampai ratusan tahun untuk mengurai plastik yang telah menjadi sampah ini.
Tidak semua plastik-plastik ini masih akan punya nilai ekonomi dan bisa didaur ulang setelah menjadi sampah.
Akibatnya, mereka akan tersebar ke seluruh penjuru dunia dan masuk ke dalam rantai makanan kita.
Indonesia mampu menghasilkan 175 ribu ton sampah plastik per hari.
Pada tahun 2016, Indonesia dinobatkan sebagai penghasil sampah plastik kedua terbesar di dunia setelah Tiongkok.
Sampah plastik sebagian besar terbuang ke laut dan akhirnya menjadi mikroplastik.
Kandungan mikroplastik di tubuh ikan dan sumber air sudah ditemukan di Indonesia.
Mikroplastik yang masuk rantai makanan berpotensi tertempel bakteri, virus, logam berat, bahkan zat karsinogenik atau penyebab kanker.
Sangat mungkin sekali sampai ke manusia.
Yang
Jelas kan kita ini adalah top predator. Kita yang ada di paling posisi paling atas.
Kemudian minum juga ada kemungkinan, apalagi ada studi yang menyatakan mikroplastik juga ditemukan di minuman seperti itu.
Atau bahkan tanpa kita makan pun, kita bisa jadi secara tidak sadar menghirup mikroplastik yang berasal dari pakaian.
Pakaian kita sebagian besar bahannya plastik kok, polyester.
Jadi kita adalah pelaku sekaligus korban.
Artinya, kita bisa berhenti menjadi pelaku agar tidak menjadi korban.
Mengurangi penggunaan plastik sekali pakai bisa menjadi jalan.
Di Indonesia, beberapa kota sudah menjadi lokomotif melarang penggunaan kantong plastik sekali pakai.
Tidak perlu menunggu dan menolak plastik sekali pakai, karena Anda bisa jadi pahlawan.
Dan waktu yang paling tepat memulainya adalah sekarang.
Selamat berkontribusi dalam Hari Peduli Sampah Nasional.